Untuk mencegah pemalsuan KIR dan memudahkan petugas yang melakukan pengecekan di lapangan, terdapat kode barcode yang ditempelkan di bagian muka kendaraan sebelah kiri.